Ya, 9 hari jelang berakhirnya bulan suci Ramadan,
Masyarakat muslim berbondong-bondong untuk melakukan itikaf.
Atau berdiam diri dalam masjid dengan tujuan untuk melakukan ibadah disertai oleh niat ya.
Dan Reza dan juga pemirsa, untuk melihat bagaimana suasana itikaf di Masjid Sunda Kelapa, Jakarta,
Kita telah terhubung dengan Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia.
Ya, halo, selamat pagi Reza dan juga Ayu dan juga para penonton selanjutnya.
Saat ini saya berada di Masjid Agung Sunda Kelapa dan bisa melihat di belakang saya.
Ada sejumlah warga masyarakat yang saat ini sedang melaksanakan sahur.
Untuk sebagai persiapan sebelum melaksanakan ibadah puasa itu sendiri.
Dan tadi memang kita disampaikan tadi ada 1.000 nasi kotak yang dibagikan setiap harinya.
Sehingga nanti masyarakat yang ingin beritikaf tidak usah khawatir.
Apabila nanti mencari sahur, karena nanti di sini juga akan disediakan.
Mungkin kita tanya sedikit kali ya, apa ya menunya.
Noval, gimana menunya apa aja nih? Bisa dikasih lihat nggak?
Menunya ada ayam, tahu, sama sayur.
Boleh tahu nggak kenapa sih datang itikaf ke sini?
Ya, kita kan mau itikaf di bulan suci Ramadan buat nambah-nambah pahala kita juga.
Terima kasih Mas Novel ya, selamat sahur.
Ya, tadi Ayu dan Reza, tadi wawancara saya dengan seseorang yang datang ke sini untuk iktikaf.
Nah, selanjutnya saya akan mengajak Anda untuk masuk ke dalam masjid untuk melihat.
Suasana tadi juga untuk berbicara dengan di sini ada ketua panitia bulan Ramadan.
Dan juga tadi imam memimpin dari ibadah itikaf itu sendiri dari masjid.
Masjid ini sendiri dapat saya informasikan bahwa dibangun pada tahun 1970-an.
Dan memang bisa menampung kapasitas 4.430 orang jemaah.
Dan memang pada malam ini meskipun adalah malam genap,
Tapi kita melihat masih ada ratusan warga masyarakat yang datang untuk beribadah.
Nah, biasanya ganjil akan semakin ramai.
Dan saat ini saya akan bicara dengan
Maaf, boleh sambil berdiri aja nggak, Pak?
Nah, di samping saya saat ini sudah ada Pak Ahmad ya.
Dan ini adalah Pak Amin.
Oke, mungkin saya ke Pak Ahmad dulu, Pak ya.
Nah, Pak Ahmad bisa ceritakan sedikit soal kegiatan itikaf di Masjid Agung Sunda Kelapa ini sendiri?
Oh baik, terima kasih.
Masjid Agung Sunda Kelapa rutin mengadakan itikaf pada 10 malam terakhir.
Yaitu 10 malam terakhir Ramadan.
Dimulai dari kemarin ya, hari.
Selasa tanggal 11 April.
Dan nanti puncaknya pada 27 Ramadan.
Kira tanggal 21 April.
Kenapa puncaknya pada tanggal 27? Ada apa di situ?
Ya, jadi kalau ada hadis memang kita mencari Lailatul Qadar di malam-malam ganjil.
Dan 27 Ramadan itu adalah kita biasanya sudah menyelesaikan khatam Quran.
Dan kita ada.
Doa khatam Quran.
Dan sebutnya juga iktikaf akbar ya.
Dan itu tradisinya paling ramai.
Bisa ceritain sedikit nggak, gimana sih suasananya kalau di sini?
Kalau itikaf terutama per malam memang rame gitu ya.
Saya dengar sampai keluar-keluar gitu ya.
Jadi tradisi sejarahnya ya.
Maksudnya pengalaman yang lalu-lalu.
Ya kalau udah malam 27 Ramadan.
Wah, itu sampai keluar jamaah.
Sampai ke halaman ya, di plaza, di taman.
Dan sangat sangat orang mengharapkan Lailatul Qadar turun pada malam itu.
Terakhir, apa sih kegiatan rangkaian kegiatan di sini?
karena ini di pukul ail mulai jam sepuluh ya
Itu gimana, apa aja yang dilakukan?
Oh, kegiatan kita.
Ya, kita mulai dari tadarus Al-Quran.
Kemudian ada zikir Asmaul Husna.
Sebelum melaksanakan sholat Qiyamulail.
Tutup dengan witir. Terima kasih Pak Ahmad untuk keterangannya.
Nah, selanjutnya saya akan berbicara dengan Ustadz Amin.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Nih, pertanyaan orang, kapan di malam Lailatul Qadar nih?
Wah, kalau ditanyakan kapan Lailatul Qadar ya.
Sepakat ulama di 10 malam terakhir.
Olehnya itu ya 10 malam terakhir itu di apa namanya terus aja.
Setiap malam beribadah.
Jadi kalau kita mengatakan dapat atau tidaknya, pasti dapat kalau terus beraktivitas ibadah selama 10 malam terakhir.
Namun ada yang meyakini itu di malam-malam ganjil.
Sehingga di beberapa masjid itu hanya mengambil di malam-malam ganjil.

Tapi kalau Sunda Kelapa ya untuk memfasilitasi sarana ibadah.
Memberikan kenyamanan kepada jamaah untuk aktivitas ibadah selama 10 terakhir.
Kita buka terus 24 jam setiap malam di 10 malam terakhir.
Nah, pertanyaan terakhir dari saya.
Kenapa malam Lailatul Qadar begitu istimewa?
Kenapa orang mencari berlomba-lomba untuk mendapatkan ini?
Oh iya, karena ini apa.
Malam yang bernilai 1000 bulan, artinya.
Kalau yang mendapatkan malam itu betul-betul mendapatkan pahala sama halnya dia beribadah 1000 bulan.
Ya, seperti mana disampaikan dalam surah Al-Qadar ya.
Adraka itu bermakna bahwa tidak bisa dibayangkan.
Bagaimana nilai-nilainya malam Lailatul Qadar itu.
Sehingga orang betul-betul berbondong-bondong.
Terus betul-betul mempersiapkan diri untuk menggapai malam itu.
Seperti itu.
Siap, siap. Terima kasih banyak Pak Ustadz untuk penjelasannya.
Pak Amin, terima kasih sekali lagi waktunya.
dan pak ahmad sekali lagi terima kasih sekali lagi waktunya
Sukses dan sehat selalu.
Ya, tadi Reza Ayu, tadi wawancara saya dengan Ketua Panitia Ramadan.
Juga ustadz yang ada di sini.
Dan mungkin sebagai tips tambahan, mengingat bahwa apabila Anda ingin berniat untuk beribadah.
Malam, jaga kesehatan.
Jangan lupa minum madu, suplemen, jaga kesehatan, cukup tidur.
Dan juga tentunya cukup makan.
Supaya bisa menjalani sisa bulan Ramadan, ibadah bulan Ramadan dengan baik dan khusyuk.
Kita kembali ke Anda.
Senang sekali ya rasanya kalau melihat umat muslim di Indonesia ini beramai-ramai.

seperti kata pak ustadz tadi

terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton

terima kasih banyak atas penonton

terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton

terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton
terima kasih banyak atas penonton